Prof, bagaimana melihat dukungan dari para akademisi, seniman, supaya Majelis Hakim ini tidak hanya memutuskan hal-hal yang bersifat prosedural saja?
Biasanya yang demo itu mahasiswa, aktivis, buruh, petani.
Sekarang yang demo profesor doktor.
Nah gitu loh, belum pernah terjadi.
Jadi artinya ini ada masalah serius.
Belum tentu benar mereka itu dalam kaitannya dengan case jangka pendek.
Tapi Ada sesuatu yang harus ditanggapi dengan.
Karena belum pernah guru besar secara terbuka mengkritik.
Jadi dalam politik ini kita harus bagi dua.
Jadi kalau ini tidak dikelola cara berpikir para guru besar.
Tidak dikelola atau tidak ditanggapi dengan serius.
Direspon dengan sungguh-sungguh untuk perbaikan.
Wah, ini repot kita pemerintahan 5 tahun ke depan.
Anda melihat ini juga menjadi satu tantangan ya.
Kalau apa yang disuarakan oleh para guru besar ini tidak ditanggapi dengan baik, malah diremehkan.
Masalah hidup kita bernegara kita ini bukan hanya masalah legalitas, tapi juga legitimasi.
Tapi soal legitimasi itu lain lagi.
Jadi kalau elit kelas menengah itu tidak mengakui, ya kan tidak legitimate meskipun legal.
Legalitas yang baik itu legal dan sekaligus legitimate.
Nah, ini soal yang kedua ini yang disuarakan soal.
Saya selalu mengatakan dalam sejarah belum pernah ada orang sebegitu marah ya mengenai dua hal.
Profesor, doktor, tiga kali botak saking pinternya.
Emosinya sama aja dengan orang biasa.
Loh, kan kita udah bicarakan nepotisme KKN waktu tahun 98.
Tapi ini kayaknya lebih marah ini.
Ini membuat semua orang marah.
Nah, coba setelah Gibran ditetapkan.
Yang menetapkan adalah Prabowo.
Hampir semua orang marah kepada Jokowi dan keluarganya.
Karena ini cara berpikirnya ini menyalahkan soal dinasti ini. Nah.
Jadi menurut saya ini momentum.
Untuk kita pakai memperbaiki agenda pelembagaan politik ke depan.
Ya, dan Prof tadi Jangan feodal lagi gitu loh.
Dan Prof tadi kan sudah mengatakan bahwa sidang MK ini terlepas nanti.
Tetapi harus ada catatan.
Tentang pemilu 2024 ini.
Harus di momentumnya dipakai untuk memperbaiki.
Supaya indeks kualitas demokrasi kita meningkat.
Jadi soal MK ini apakah memungkinkan?
Atau tadi Margarito, ya ahli tata negara juga mengatakan.
Tidak mungkin MK ini bisa mendiskualifikasi paslon tertentu.
Kalau Prof Jimly, mungkin nggak itu sebagai sesuatu yang bisa dikabulkan oleh MK?
Ngomongnya jangan diskualifikasi paslon.
Kalau diskualifikasi paslon itu sama aja.
Objek perkara yang dituntut.
Itu yang dituntut dengan argumen dan pembuktian.
Kalau itu sudah telat.
Jadi satu-satunya negara di dunia ini yang punya lembaga begitu kompleks.
Yang menyelesaikan urusan pemilu.
Kenapa kita bikin begitu? Begini.
Karena kita ingin pemilunya itu sempurna.
Tadinya ada Panwaslu di dalam KPU.
Di dalam KPU ada namanya Dewan Kehormatan KPU.
Tapi mengenai perselisihan hasil.
Sudah ada sentra Gakkumdu.
Tindak pidana yang terkait pemilu.
Nah, itu lewat Gakkumdu namanya.
Di Bawaslu sebagai pengadilan tingkat satu.
Jadi ini sudah lengkap mekanismenya ini.
Kalau Anda punya bukti-bukti.
Tentang kursi harus duduk didudukin siapa.
Sudah ada kira-kira 10% yang dikabulkan.
Di pilkada malah hampir 20% Oh, jadi Prof.
Tidak bisa diterapkan dalam rezim pilpres.
Yang disengketakan di pilkada.